Dua kapal laut asal Indonesia kembali dibajak oleh kelompok bersenjata dari Cebu, Filipina menuju Tarakan, Kalimantan, Jumat kemarin.
Peristiwa pembajakan ini terjadi di perairan perbatasan Malaysia Filipina.
Menurut berita yang dilansir cnnindonesia.com, keterangan pers dari Kementerian Luar Negeri menyatakan ada 10 ABK berkewarganegaraan Indonesia.
Dalam dua kapal yang dibajak, satu di antaranya menjadi korban luka tembak.
Selain itu, 5 ABK WNI lainnya dan 2 kapal yang dibajak berhasil selamat bersama polisi maritim Malaysia di Pelabuhan Lahad Datu, Malaysia.
Namun 4 orang lainnya diculik.